Sidang perdana muncikari prostitusi online yang melibatkan artis VA.
Senin siang digelar di Pengadilan Negeri Surabaya.
Agendanya adalah pembacaan dakwaan terhadap dua tersangka muncikari, ES dan T.
Tersangka muncikari ES dan T dihadirkan di Pengadilan Negeri Surabaya jam 13.
Dari tahanan Polda Jatim.
Sidang dimulai 1,5 jam kemudian.
ES dan T didakwa dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Jaksa membacakan peran keduanya yang aktif menghubungi artis VA.
Membuat penawaran harga dan mengatur waktu dan tempat pertemuan.
Dalam sidang yang berjalan 30 menit ini,
Kuasa hukum terdakwa meminta pengguna jasa prostitusi online dihadirkan di persidangan.
Klien kami menginginkan seperti itu.
Jadi supaya nanti di persidangan dimunculkan siapa yang namanya si RS.
Si RS itu dimunculkan nanti.
Kalau KKW itu Pak, itu juga kliennya? Kemungkinan.
Nanti, jadi tergantung bagaimana nanti kita kembangkan di persidangan.
Ya, bukan hanya itu saja.
Mungkin ada pihak-pihak lain juga yang berkaitan dengan ini.
Nanti kita akan kembangkan di persidangan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Wida, seperti apa jalannya sidang perdana kasus prostitusi online ini?
Siapa saja yang dihadirkan sebagai saksi?
Eva, sidang perdana dari terdakwa muncikari prostitusi online dengan inisial ES dan T.
Jadi sidang ini dimulai sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat dan selesai sekitar 15.00 waktu Indonesia Barat.
Agenda sidang perdana muncikari ES dan T hari ini adalah pembacaan dakwaan.
Di mana dua terdakwa ini didakwa dengan pasal 45 dari transaksi elektronik dan informasi dan transaksi elektronik.
Di mana ini kemungkinan.
Besar ini hukumannya ini bisa dituntut 6 tahun penjara.
Sementara itu dalam persidangan ini masih pembacaan dakwaan saja.
Namun begitu memang suara dari kuasa hukum ini cukup lantang di luar persidangan semenjak mereka hadir.
Sekitar pukul 13.00 waktu Indonesia Barat ketika mendampingi terdakwa ES dan T dari Polda Jawa Timur.
Di mana mereka ini sudah ditahan sejak 6 Januari lalu.
Dan suara yang begitu keras ini disampaikan adalah untuk menghadirkan pengguna jasa.
Dari transaksi prostitusi online ini yang menggunakan jasa artis VA ini.
Jadi setidaknya ada 4 pengguna yang tidak hanya berkaitan dengan artis VA.
Namun juga yang berkaitan dengan transaksi elektronik prostitusi online dengan terdakwa ES dan T ini.
Dan konfirmasi pun kami dapatkan dari tim jaksa penuntut umum yang akhirnya menyatakan memang benar.
Nantinya dalam persidangan ini.
Akan mendatangkan kemungkinan 4 pengguna jasa dalam transaksi elektronik dalam kasus prostitusi online ini.
Dan setidaknya 4 pengguna ini di antara yang kerap disebut berinisial RS.
Ini yang terkait erat dengan Vanessa Angel.
Kemudian yang berinisial KKW dan dua lainnya.
Domisili mereka ada yang dari Surabaya, Bandung, dan juga Bali.
Dan ini nantinya akan dihadirkan sebagai saksi.
Selain juga saksi ahli.
Yang nantinya akan dihadirkan di persidangan ini.
Awalnya sidang ini disangkanya ini karena kalau menurut pengalaman dengan dilaksanakan di ruang Garuda 1 atau 2.
Di Pengadilan Negeri Surabaya ini adalah kawasan tertutup untuk ruang sidangnya.
Biasanya ini memang digunakan untuk sidang asusila.
Kemudian yang terkait dengan anak di bawah umur.
Terus kemudian juga kasus-kasus yang harus dilindungi saksinya.
Namun ternyata tadi meskipun dilaksanakan di ruang Garuda.
Satu, sidang ini ternyata dijalankan dengan terbuka.
Karena memang klasifikasi kasus yang menjerat dua terdakwa ini adalah bukan tindakan asusila.
Namun informasi dan juga transaksi elektronik.
Agenda sidang selanjutnya akan seperti apa kalau begitu, Wida?
Kalau untuk sidang berikutnya ini adalah menghadirkan saksi-saksi.
Baik saksi ahli maupun saksi utama.
Dan ini yang nantinya diharapkan oleh.
Tidak hanya tim kuasa hukum namun juga jaksa penuntut umum.
Bagaimana sebenarnya jalannya dari kasus prostitusi online ini.
Karena memang sekarang memang menjadi desas-desus.
Selama penyidikan dan sejak penyelidikan.
Ini Polda Jawa Timur dan juga penyidik ini tidak memunculkan siapa sebenarnya.
Pengguna dari jasa prostitusi online yang melibatkan artis VA.
Va sendiri saat ini sudah ditahan.
Kemudian juga nanti akan menghadapi persidangan.
Dan kemungkinan juga pasal-pasal yang menjeratnya hampir sama.
Seperti pasal yang mengenai terdakwa ES dan T dengan ancaman hukuman yang maksimal ini 6 tahun penjara.
Kemudian juga banyak sekali pemberitaan.
Kemudian juga rilis yang diberikan oleh Polda Jawa Timur ini.
Dari tersangka ketika status mereka masih tersangka.
Muncikari dan juga artis VA.
Namun tidak begitu intens gitu untuk menyebutkan para penggunanya.
Dan ini yang menjadi ramai.
Riuh di masyarakat dan juga baik di tim kuasa hukumnya.
Ini seharusnya pengguna jasa ini juga dimunculkan sebagai untuk pembanding juga.
Untuk menunjukkan kebenarannya lebih-lebih.
Kalau menurut tim kuasa hukum ini penyidik yang nantinya dihadirkan di persidangan ini hanya dari dua penyidik saja.
Baiklah, Wida Subianto melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.